Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Kekeringan akibat kemarau menyebabkan tiga kecamatan di Pangandaran mengalami krisis air bersih.
Warga kini mengandalkan kiriman air dari pemerintah dan dinas terkait.
Warga di Kabupaten Pangandaran sudah satu bulan terakhir kesulitan air bersih.
Akibat sumur dan sumber air di wilayah mereka mengalami kekeringan.
Terutama di tiga kecamatan, di antaranya Kecamatan Pangandaran,
Kecamatan Sidamulih, dan Kecamatan Kalipucang.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Kini warga mengandalkan bantuan dari pemerintah dan Polres Ciamis.
Dalam sehari, sekitar 5.000 liter air bersih.
Didistribusikan oleh dinas terkait dan kepolisian ketiga wilayah yang mengalami kekeringan.
Kita datang ke sini adalah untuk memberikan bantuan dalam hal ini.
Baksos ya terhadap wilayah yang dilanda kekeringan.
Adapun hari ini kita ada 3 titik yang dikunjungi.
Untuk diadakan baksos air bersih.
Yaitu pertama di RT 5 Pasir Gunung, Pagar Gunung ya, di Pangandaran ini.
Kemudian di RT 6 Pagar Gunung, kemudian di RT 17 Pasir Koret, Sidamulya.
Nanti hari Rabu diadakan di Kalipucang.
Menurut warga, air bersih dari bantuan pemerintah.
Hanya cukup untuk memasak dan konsumsi saja.
Namun, untuk kebutuhan lainnya, warga terpaksa harus membeli.
Warga berharap bantuan lebih banyak dari pemerintah Kabupaten Pangandaran.
Agar warga tidak harus membeli.
Ogi Fatuzaman, Pangandaran.